Ah.
Hai Mas, selamat pagi. Reva, kamu ngapain di sini? Jangan bilang kamu lupa. Aku nggak
Ada apa-apa. Mas, apa perlu aku ingetin kamu lagi? Supaya kamu ingat apa yang terjadi tadi malam.
Enggak. Enggak mungkin terjadi apa-apa semalam, Reva. Aku nggak mungkin ada apa-apa sama kamu. Nggak mungkin.
Astagfirullahaladzim.
Mati.
Banyak banget miss call.
Ada apa nih Nisa sama Mama miss call segini banyak?
Kamu tuh ke mana aja sih gak pulang-pulang?
Dari kemarin kita coba telepon kamu.
Dewi kenapa, Ma?
Pokoknya kamu ke rumah sakit Medika.
Apa yang terjadi sih, Ma?
Gimana keadaan dia sekarang?
Mama juga belum tahu.
Semalam dia dibawa ke
Mama khawatir terjadi apa-apa.
Istri kamu tuh.
Ceroboh banget dia.
Semalam mama nemuin dia udah jatuh di lantai.
Ngapain coba dia malem-malem?
Udah tahu lagi hamil besar.
Udah, Ma. Mama tenang dulu ya.
Malem-malem gak tau ngapain.
Maaf, permisi.
Bisa kita bicara sebentar?
Kenapa nggak bicara di sini aja, Dok?
Sebentar, Ibu ya.
Tapi udah biarin Mas Bayu duluan ya.
Alhamdulillah kamu udah sadar.
Apa yang terjadi?
Semalam kamu jatuh.
Mama sama Nisa yang bawa kamu ke sini.
Harusnya aku gak pergi.
Harusnya aku gak ninggalin kamu.
Aku harusnya gak bikin kamu khawatir.
Aku yang minta maaf sama kamu.
Yang sabar ya.

Enggak.
Enggak.
Mama tenang, Ma. Cucu Mama.
Kasihan Dewi, Ma.
Mama yang kehilangan cucu, Bayu.
Harusnya istri kamu itu jagain cucu mama.
Kamu tega banget.
Apa anak ini gak ada artinya?
Dia buat kamu.
Sampai kamu tega membiarkan dia celaka.
Iya, aku tahu, Ma.
Itu cucu Mama, Mama kehilangan cucu.
Aku juga kehilangan, Ma.
Mama kena serangan jantung lagi.
Obatnya diminum dulu ya, Bu.
Ada apa sih?
Mama itu udah sehat.
Udah gak butuh perawat.
Kalau kamu selalu memperlakukan mama kayak orang sakit.
Ya mama akan sakit terus.
Iya, ya udah terserah mama aja ya.
Mah, Bayu berangkat dulu ya.
Mau pergi dulu sama Dewi sebelum ngantor.
Kamu mau suruh mama nunggu untuk punya cucu dari kamu.
Kondisi kesehatan mama udah gak kayak dulu.
Itu juga semua gara-gara istri kamu.
Bukan salahnya Dewi, Ma.
Tapi kalau Allah emang belum mengizinkan, kita mau ngomong apa?
Bukan salah Dewi gimana?
Kamu gak usah bawa-bawa Allah.
Allah itu udah baik sekali.
Udah menganugerahi keturunan di rahimnya si Dewi.
Sama dia bukannya dijaga malah dibunuh.
Kalau Dewi sampai dengar bagaimana?
Kamu tuh selalu aja sibuk jagain perasaan istri kamu.
Kamu mikirin gak perasaan mama?
Bukannya begitu, Mama.
Tapi mama kan udah punya cucu, Ma.
Cherry itu kan cucunya mama.
Cherry itu kan anak perempuan.
Kamu kan tahu, Mama pingin sekali punya cucu laki-laki.
Untuk jadi penerus keluarga ini.
Kamu tahu kan betapa mama sayang sama kamu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.